Kita ke informasi lain, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah mengklaim
Banyaknya anggota DPR yang tidak hadir di DPR di tahun pemilu.
Tidak akan menghambat kinerja DPR sebagai lembaga pembuat undang-undang atau legislasi.
Hal itu juga tidak akan mempengaruhi penyelesaian rancangan undang-undang.
Yang saat ini tengah dibahas DPR.
Menurut Fahri, kekosongan gedung Dewan lumrah terjadi pada parlemen di negara mana pun.
Pada saat tahun dilangsungkannya pemilu.
Kinerjanya DPR, padahal itu juga kinerjanya pemerintah.
Malah saya punya teori dalam legislasi itu pemerintah masih di atas 50% dominasinya.
Karena mereka penyedia konten kan dari awal gitu, apalagi kalau undang-undang APBN dan sebagainya.
Nah, jadi saya kira ini lumrah setiap 5 tahunan, jadi itu biasa saja.
Dan pelayanan kepada konstituen itu juga wajib karena mandat itu kan hal yang paling penting.
Dalam demokrasi kita.
Itu dari dulu saya ungkapkan teorinya. Di DPR itu kehadiran itu tidak.
Bukan seperti absensi perusahaan begitu.
Kehadiran itu di DPR itu subject to fungsinya gitu.
Kadang-kadang atau subject to politicsnya, tergantung politiknya gitu.
Karena ketidakhadiran itu tidak melarang orang untuk mengesahkan undang-undang gitu.
Orang tidak hadir itu tidak membatasi undang-undang tidak disahkan.
Dan ketidakhadiran orang tidak membatasi pembahasan, malah yang.
Rugi itu yang tidak hadir itu sendiri.
Kita langsung ke gedung DPR RI.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Angga Dwi Putra di sana.
Angga, terkait dengan kekosongan yang terjadi di gedung DPR,
Karena banyak anggota dewan yang kemudian berkampanye di tahun politik.
Apa saja kemudian dampak yang diakibatkan terhadap kinerja DPR?
Dengan banyaknya anggota dewan yang kemudian lebih sibuk berkampanye di tahun politik ini?
Menurut catatan kami dan juga dari Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi,
Memang untuk tugas DPR secara umum yang paling terganggu dengan ketidakhadiran.
Atau banyaknya absensi anggota DPR selama masa sidang.
Khususnya untuk di masa sidang pertama tahun 2018-2019 ini adalah tugas DPR khusus untuk membentuk undang-undang atau untuk legislasi.
Karena untuk tugas DPR.
Untuk pengawasan dan juga untuk anggaran sejauh ini masih cukup lancar seperti itu.
Karena memang untuk anggaran APBN 2019 sudah diketok palu pada 31 Oktober lalu.
Kemudian juga pengawasan masing-masing komisi juga masih bisa melakukan tugasnya seperti itu.
Meskipun seperti yang saat ini juga sedang dilaksanakan di Komisi 8.
Ada rapat kerja dengan Kementerian Agama, Kementerian Perhubungan soal haji.
Kami melihat bahwa memang jumlah anggota Komisi 8.
Yang melaksanakan rapat kerja dengan Kementerian Agama dan Kementerian Perhubungan.
Jumlahnya tidak sampai setengah dari 46 anggota Komisi 8.
Tadi saya hitung hanya sekitar 10 sampai 12 orang saja yang hadir dari 46 anggota Komisi 8.
Dan tadi soal tugas utama dari DPR sendiri.
Ini untuk membentuk undang-undang.
Kami memiliki data dari Formapi yang menyebut di masa sidang pertama tahun 2018.
DPR memiliki 24 rancangan undang-undang yang harus diselesaikan dalam masa sidang ini.
Namun ternyata hanya 16 yang dibahas dan hanya 3 yang selesai.
Dan salah satunya adalah RUU APBN yang sudah disahkan menjadi APBN 2019.
Dua lagi adalah undang-undang tentang kerjasama pertahanan dengan Belanda dan Arab Saudi.
Jadi memang dari segi prioritas.
DPR belum mampu menghasilkan undang-undang yang sesuai dengan susunan yang sudah mereka prioritas.
dan juga untuk memperbataskan
Kita tahu bahwa DPR punya banyak sekali PR soal misalnya undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Kemudian juga undang-undang hukum kitab hukum pidana seperti RUKUHP.
Seperti itu yang sudah sangat lama, lebih dari 1 tahun ini juga belum beres.
Jadi memang yang sangat terasa hingga saat ini dengan ketidakhadiran atau banyaknya kekosongan.
Saat paripurna kemarin misalnya.
Ini adalah soal forum atau cara DPR untuk bisa membentuk undang-undang atau tugas mereka untuk melakukan tugasnya sebagai badan legislasi seperti itu.
Ini yang sangat dirasakan.
Dan ini juga yang menjadi sorotan banyak pihak termasuk Formapi bahwa ke depan.
Apalagi ini juga sudah memasuki masa krusial di pemilu 2019 mendatang yang akan dilaksanakan pada tanggal 17 April.
Tentu saja akan makin.
Kita akan semakin banyak melihat kursi DPR baik itu di komisi maupun di paripurna yang akan kosong seperti ini.
Yang harus menjadi catatan bagi anggota DPR yang masa jabatannya hanya kurang dari 1 tahun lagi.
Baik, Angga, itu tadi dampak yang kemudian berakibat dari sibuknya anggota dewan tengah berkampanye.
Tapi ada tidak informasi atau konfirmasi setidaknya dengan pola yang seperti ini?
Di mana mereka terjun ke konstituen, kemudian DPR sepi di tengah masa kampanye.
Sebenarnya mereka butuh waktu berapa lama kira-kira misalnya di daerah pemilihan.
Dan seperti apa kemudian pola kerja mereka ketika dihadapkan dengan situasi bahwa di DPR sepi.
Namun di sisi lain mereka juga harus berkampanye baik untuk partai, untuk dirinya atau mungkin untuk capresnya masing-masing.
Ya, tentu saja yang harus mereka lakukan tentu saja menentukan prioritas, karena kita tahu bahwa keanggotaan DPR ini.
Tidak hanya selama 1 tahun, tapi 5 tahun.
Jadi tentu saja semestinya ketika mereka diangkat pertama di tahun-tahun pertama hingga tahun keempat.
Idealnya adalah mereka sudah bisa menyelesaikan tugas-tugasnya, khususnya tentang membentuk undang-undang tadi, Reinhardt.
Jadi bisa dikatakan memang harus memforsir kinerjanya karena pembagian waktunya sudah jelas.
Kapan harus reses, kapan harus turun ke dapil, dan kapan mereka harus bertugas di sekitaran Senayan ini.
Jadi memang fokus utamanya yang harus ditentukan terlebih dahulu di 4 tahun pertama yang menjabat.
Mereka harus bisa menyelesaikan tugas-tugasnya untuk menyelesaikan undang-undang.
Kemudian juga harus betul-betul bisa melaksanakan apa yang sudah mereka keluarkan seperti aturan.
Ini sebenarnya sudah dicantumkan atau sudah diundangkan, maksud saya sudah ada peraturannya di peraturan DPR nomor 1 tahun 2015.
jadi sebenarnya memang harus diperhatikan
Anggota DPR. Jadi.
Ini bisa dikenai teguran lisan atau teguran tertulis.
Dan jika diulangi lagi ini akan terkena teguran pelanggaran sedang istilahnya.
Dan jika memang selama 3 bulan berturut-turut tanpa ada kejelasan soal.
maka bisa dilakukan pemecatan atau pergantian antara anggota dewan
Bisa dilakukan pemecatan atau pergantian antar waktu.
Jadi memang sebenarnya setara aturan sudah ada, tinggal pelaksanaannya saja.
Nah, inilah pentingnya ketua fraksi dari masing-masing fraksi dan juga pimpinan DPR juga anggota dari Majelis Kehormatan Dewan betul-betul bisa melaksanakan tugasnya.
Mengingatkan para rekan rekannya yang misalnya keseringan membolos seperti itu untuk melaksanakan apa yang sebenarnya sudah mereka atur sendiri dalam peraturan DPR tentang kode etik anggota Dewan Perwakilan Rakyat ini.
Itu yang paling penting menjadi catatan bagi tentu saja anggota DPR ke depan. Dan yang penting juga Reinhardt bagi masyarakat sebaiknya jika mereka mengetahui bahwa ada anggota dewan yang sering membolos.
Atau bahkan tidak pernah turun ke dapil, maka jangan sampai terpilih lagi di pemilu 2019.
Itu yang paling penting, pelajaran yang bisa kita sampaikan juga ke masyarakat bahwa jangan lagi memilih anggota.

terima kasih angga dwi putra untuk informasi yang sudah langsung dari gedung dprri di senayan
Di Senayan, Jakarta.